Jenazah mantan Kepala Staf Angkatan Darat.
Tiba di rumah duka.
Di Puri Cikeas Indah Bogor, Jawa Barat.
Kedatangan jenazah langsung diterima keluarga besar.
Termasuk keponakan Pramono.
Yaitu Agus Harimurti Yudhoyono.
Keluarga mengaku terkejut dengan meninggalnya Pramono.
Karena diketahui sebelumnya.
Pram tidak memiliki riwayat sakit parah.
Semasa hidupnya itu terkenal.
Sangat baik kehidupannya.
Tapi ternyata memang ini adalah kehendak Yang Maha Kuasa.
Beliau dipanggil menghadap Sang Khalik.
Dan tentu kami mohon.
Didoakan semoga beliau husnul khotimah.
Ucapan bela sungkawa pun terus mengalir.
Salah satunya dari mantan Panglima TNI.
Jenderal Purnawirawan Gatot Nurmantio.
Edi dikenal sebagai sosok pemimpin.
Yang memberikan suri tauladan.
Kepada masyarakat, bangsa, dan negara.
Saya pernah sama-sama beliau.
Pernah sekolah sama-sama beliau.
Dan saya anak buah beliau.
Di mana pun beliau berada.
Keistimewaan beliau adalah.
Beliau mampu menunjukkan tauladan.
Dalam sikap hidup sehari-hari.
bukan hanya dalam kedinasan
Kedinasan. Dan beliau adalah
Sosok yang memang menjadi tauladan bagi banyak prajurit.
Adik ipar Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Menghembuskan nafas terakhir sekitar pukul 19.
Waktu Indonesia Barat.
Di usianya yang ke-65 tahun.
Almarhum meninggal di Rumah Sakit Cimacan.
Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Karena serangan jantung.
Setelah disemayamkan di rumah duka.
Akan dimakamkan secara militer.
Di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta.
Pada Minggu siang.
Tim Liputan CNN Indonesia.